Di dalam lensa tersebut, besar kecilnya cahaya yang masuk kemudian diatur diafragma.
Dari kemudian juga GDP 2030 diharapkan pemerintah juga optimistis bisa mencapai di atas 3 triliun.
Country platform di launch dan kita kemudian mendapatkan dukungan seperti JETP.
Waktu itu gue berpikirnya kayak gitu.
Apalagi Mas yang masih harus kemudian menjadi catatan khusus dan harus menjadi perhatian bagi para sineas perfilman tanah air?
Karena tadi juga saat dilakukan proses pengangkatan bensin ataupun bahan bakar dari mobil ini juga sempat keluar.
Pekerjaan akan lebih ke.
Si A lebih suka nembak di corner.
Karena kondisi alam itu kita tidak bisa prediksi kan.
Kemudian merambah ke media sosial.
Nah, ini sebenarnya yang sedang atau tengah terjadi terutama di pemukiman di pesisir pantai utara.
Itu sih yang jelas sedih aja gitu.
Seiring dengan peningkatan investasi pemerintah.
Termasuk mengenai safety system.
Di saat masa pandemi seperti ini?
Kalau tidak ada perbaikan yang signifikan ya dalam tata kota kita, itu bisa terwujud.
Tapi itu belum final.
Promo untuk bakar uang, dan itu ternyata dianggap sebagai praktek yang kurang sehat.
Ada pertimbangan yang disampaikan Pak Saiful tadi menurut saya bagus banget.
nah dunia global terutama dari negara negara negara lainnya